Pertama di Indonesia. Dapatkan pengalaman seru dengan Alo CNN Indonesia Experience. Kunjungi booth CNN Indonesia di Alobank Festival 2022. Ayo datang ke booth CNN Indonesia di Alobank Festival 2022, 20 sampai 22 Mei di Istora Senayan, Jakarta.